Bisa bertahan sampai 7 tahun.
Dinas sosial itu mengepalai beberapa.
Jadi karena dia panas, kita semua hidupin AC lebih banyak.
Nah ini untuk IBL musim ini kan sebenarnya Agassi kan kuliahnya masih di Indonesia ya coach ya?
Untuk mengatasi harga kedelai yang melambung,
Yang sudah menggunakan jasa di dunia online selama pandemi.